Sebanyak 107 prajurit kontingen pasukan perdamaian PBB.
Selasa sore tiba di Dermaga Madura Ujung, Surabaya.
Kedatangan mereka diwarnai sujud syukur dan tangis haru keluarga.
Begitu turun dari KRI Bung Tomo, ratusan prajurit Maritim Interim Force.
Kontingen Garuda ke-28 langsung sujud syukur di Dermaga Madura.
Mereka bersyukur dapat pulang ke tanah air dengan selamat.
Selain sujud syukur, pasukan Garuda juga menyanyikan yel-yel Komando.
Sebagai simbol semangat dan persatuan.
Kedatangan mereka juga disambut haru sejumlah keluarga yang telah menunggu di dermaga.
Mereka langsung berpelukan melepas rindu.
Pasukan Garuda 28 telah satu tahun menjalankan misi perdamaian PBB di perairan Libanon.
Misi mereka mendapat penghargaan dari Panglima Komando Armada RI Kawasan Timur.
Karena telah menjaga keamanan dari tindakan ilegal penyelundupan senjata di kawasan tersebut.
Misi yang dilaksanakan di Lebanon selama 1 tahun telah selesai dilaksanakan.
Dengan hasil yang cukup gemilang.
Di mana mendapatkan hailing tertinggi selama operasi pengamanan di area operasi di perairan Lebanon.
Selama bertugas, pasukan Garuda mendapat ranking tertinggi dari negara lainnya.
Meski jauh dari keluarga, mereka.
Bangga mengemban tugas negara. Khususnya kita prajurit Angkatan Laut, kita tidak bisa menghindar dan kita bersyukur mendapatkan perintah seperti ini, mendapatkan kepercayaan seperti ini, sehingga wajar sebagai manusia.
Manusia, kita memiliki rasa rindu kepada keluarga, namun demikian kita sebagai prajurit, kita melaksanakan tugas sebaik-baiknya. Selama kurun 1 tahun tersebut,
Mereka juga bergabung bersama sejumlah negara seperti Jerman,
Triburoto Purnawanto, Surabaya.